Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence.
Dua orang tewas dalam banjir bandang yang melanda wilayah Dohuk di Irak.
Sementara puluhan rumah rusak dan belasan kendaraan terendam air.
Menurut keterangan dari Departemen Pertahanan Sipil Regional,
Kedua korban terjebak di dalam kendaraan mereka dan tersapu air banjir ketika mereka mencoba melarikan diri.
Puluhan rumah rusak dan sedikitnya belasan kendaraan terendam air.
Banjir berlumpur disebabkan oleh hujan deras yang melanda wilayah pegunungan Dohuk di Irak utara.